Organisasi Sosial Kemanusiaan Medical Emergency Rescue Committee atau MERCY.
Akan segera mengirim bantuan tim kemanusiaan dan tim bedah ke Gaza, Palestina.
Dalam konferensi pers yang digelar di kantor Mercy,
Senen, Jakarta Pusat, Selasa siang.
Ketua Presidium Mercy, Sarbini Abdul Murad mengungkapkan,
Rumah Sakit Indonesia di Palestina mulai mengalami kesulitan.
Melakukan pengobatan dan tindakan operasi.
Akibat banyaknya korban serangan Israel yang berdatangan ke rumah sakit tersebut.
Untuk mengirimkan tim bedah dan tim bantuan kemanusiaan ke Gaza, Palestina. Oleh sebab itu, dalam waktu yang sangat singkat, kami akan berkoordinasi dengan pihak Kementerian Luar Negeri dan pihak KBRI di Kairo untuk bisa memfasilitasi tim medis dan tim bantuan kemanusiaan ke Gaza.
Dan tim ini akan dipimpin oleh orang yang sangat pengalaman.
Yang sering ke Gaza.
Yaitu Insinyur Farid Talib.
Beliau ada di sebelah kiri saya.
Tim yang akan berangkat ada 5 orang.
Dan dua orang adalah.
Satu pembantu engineer.
Yang untuk stay di dalam Gaza.
Namun kita sadari.
Tidak mungkin kita masuk dalam waktu dekat ini.
Tapi kita harus ada di sekitar sana.
Insya Allah kita akan.
Kalau di Mesir.
Kita punya pengalaman di 2000.
Dan kita mungkin akan.
Diamanahkan lagi oleh masyarakat Indonesia.
Untuk menyampaikan bantuan-bantuan yang saat ini dibutuhkan.
Sementara itu, Ketua Umum Palang Merah Indonesia,
Muhammad Yusuf Kala menerima delegasi Federasi Palang Merah.
Bulan Sabit Merah Internasional.
Dan Komite Palang Merah Internasional Regional ASEAN.
Di kantor pusat PMI.
Jalan Gatot Subroto, Jakarta Selatan.
Dalam pertemuan pada Selasa siang tersebut,
Koordinasi dilakukan untuk mengevakuasi warga negara Indonesia di jalur Gaza.
Tapi semuanya, apalagi juga saya bicarakan tadi bagaimana membantu 15 orang Indonesia yang ada di sana. Dapat nggak?

dapat gak palang merah
Masalahnya banyak sekali orang asing, bukan hanya Indonesia.
Ketegangan di Gaza meningkat setelah roket yang diklaim diluncurkan oleh Hamas.
Menerobos pertahanan udara Israel pada Sabtu.
Tim Liputan CNN Indonesia.